Itu kan ibunya Arin sama ibunya Michelle.
Mereka semua pasti habis ngebahas soal Arin yang jatuh dari tangga.
Ini kesempatan gue buat belain Michelle dan nyari perhatian Michelle dan ibunya.
Ibu anterin El sampai sini aja ya.
Ibu percaya sama El, El bisa ngadepin masalah El sendiri kok.
Ibu gak tega.
Ibu tahu kok kamu itu tegang tapi berusaha untuk menangin ibu, ya kan?
El kan punya senjata yang paling manjur.
Ya itu doanya ibu, makanya El tiap ada masalah El gak pernah takut.
Karena El tahu doanya ibu pasti manjur.
Udah pinter sekarang ya.
Makanya percayain aja sama El.
Michelle, lo ditunggu Pak Basuki sama mamanya Arin sekarang di ruang kepala sekolah.
Dan lo harus tanggung jawab atas semua perbuatan lo ke Arin.
Kamu tenang aja.
Ibu akan dampingin kamu untuk ngadepin mereka ya. Kamu nggak usah.
Ibu kan mau kantor juga.
Sayang, urusan ibu itu urusan belakang.
Yang terpenting buat ibu adalah kamu.
Gak ada satu orang pun yang bisa nyakitin kamu dan juga bikin kamu.
Itu gue lagi liat Michelle sama ibunya.
Dia dipanggil ke ruang kepala sekolah.
Pasti mau ngebahas soal Arin.
Pasti berat banget buat nyelesain masalah kayak gini.
Ya, kita doain aja ya.
Semoga masalah mereka biar cepat kelar.
Dan Michelle bisa buktiin kalau emang dia tuh gak salah.
Kayaknya gue harus cari Rifki deh.
Lo mau ikut nggak?
Mau cari masalah lagi?
Lo seharusnya tahu diri.
Kalau udah diputusin sama Rara.
Lebih baik lo jangan ganggu hidupnya Rara.
Lagi.

Kalimantan.
Lo tau kan arti mantan?
Ibaratkan lo tuh.
Sampah yang udah dibuang sama Rara.
lo tuh cuma mantan
lo tuh cuma mantan
lo tuh cuma mantan
lo tuh cuma mantan
Aku
Mungkin di mata kalian gue sama Rara udah putus.
Tapi hati gue sama dia tetap nyatu.
Itu cuma perasaan lo doang.
Rara tuh gak suka dikasih bunga sama lo.
Paham?
gue gak akan pernah ngasih rara bunga sama lo
Lo gak usah bohong ya.
Gue gak akan pernah ngasih Rara bunga karena gue tahu.
Kalau Rara itu alergi sama bunga.
Jadi ngapain gue kasih dia bunga?
Yang ngasih bunga ke Rara itu pasti Vero.
Rara alergi bunga.
Kalau bukan Davin.
Berarti siapa dong?
Oh, jadi begitu kronologisnya.
Saya nggak percaya, Pak.
Saya yakin dia berbohong untuk menutupi kesalahannya.
Anda jangan nuduh sembarangan.
Anak saya itu bukan penjahat.
Beri keadilan untuk anak saya ya, Pak.
Jelas saja Anda membela dia.
Karena dia anak Anda, kan?
Anda juga membela anak Anda, kan?
Udah, Ibu stop dulu.
Ini kalau terjadi perdebatan macam ini.
Ini nggak kelar-kelar nanti.
Ini sampai 10 hari juga gak kelar. Ya.
Biar yang bicara satu-satu.
Betul nggak, Pak?
Jadi gini, Pak.
Arin itu kan korbannya.
Dan Arin sendiri mengatakan
Kalau Michelle mendorong Arin hingga jatuh dari tangga.
Ada saksi mata yang melihat.
Saat Michelle mendorong Arin dari tangga.
Dan saksi itu adalah Bella.
Iya benar, Pak.
Bicara. Saksi mata di sini tuh bukan cuma Bella, Bu, tapi ada Aldino juga. Dan mereka
Tapi Pak, saya lihat sendiri kok kalau Michelle yang dorong Arin sampai jatuh kayak gitu.
Dan setahu saya nih ya, Pak.
Tapi saya nggak pernah menganggap Arin sebagai musuh.
Karena saya juga nggak pernah menganggap teman-teman saya tuh sebagai lawan saya.
Dan saya juga baru tahu kalau ternyata Bella dan Arin itu menganggap saya sebagai musuh.
Padahal selama ini saya biasa aja sama mereka.
Tapi logikanya, Pak.
Arin dan Michelle berada di sana.
Dan yang menjadi korban adalah Arin.
Berarti pelakunya siapa?
Ya Michelle lah, Pak.
Maaf, Anda kan sudah dengar kronologisnya dari anak saya.
Masa Anda belum paham juga ya?
Sudahlah Bu, tenang ya. Ini kalau kita berdebat begini,
Ini nggak jelas nanti semua ini.
Jadi fitnah takutnya gitu loh, Pak.
Jadi kan di sekolah ini ada yang namanya CCTV.
Dari atas itu serat, ini dipasang semua nih.
Bam dari sini. Jadi nampak semua nih.
Kegiatan anak-anak di sekolah itu semua nampak.
Jadi tidak bisa berbohong.
Jadi ibu sabar dulu, kita cek CCTV aja.
Gimana, setuju nggak, Pak?
Iya, Pak, saya setuju.
Saya setuju, Pak.
Silakan aja, Pak.
Biar semua tahu kebenarannya seperti apa.
Bahwa anak saya nggak bersalah.
Ya udah kalau gitu kita ke ruangan sekarang ya.
Jadi Ale tuh jatuh cinta sama Riva.
Karena dia tuh lihat beta punya aura manis dari timur.
Iya, jadi dia grogi.
Dateng kan panjang umur.
Ternyata lo di sini ya.
Lalu nona tidak kangen sama beta?
Lo serius banget nyari Rifki?
Jangan jealous-jealous sama.
Iya, ada apaan?
Michelle dipanggil kepala sekolah.
Kayaknya Michelle bakal disidang deh di ruang kepala sekolah.
Mari kita ke ruangan CCTV sebelah sana.
Mari, mari Bu, silakan. Itu kan.
Kok ada orang?